Udahlah, Mah, Tan, kita nggak usah cari Zahira lagi. Lagian dicari ke mana-mana juga nggak ketemu kan? Kali ini Mama setuju sekali.
Kamu, Mesya. Itu anak benar-benar keterlaluan, nggak tahu diri. Udah dimanja, begini balasannya. Tapi Kak Malena, Bu Aini, Bu Malena, maaf Bu, Bapak dalam kondisi kritis.
Dan dokter meminta agar kalian semua cepat ke sana.
Sekarang malah nggak aktif lagi.
Tuh kan, bener kan?
Kamu tuh sama aja sama anaknya.
Tapi Zahira pasti ada di rumah sakit ini.
Mesya, kita juga harus cari Zahira.
Ngapain sih, Ma?
Udahlah, biarin aja dia hilang.
Kalau perlu dia nggak usah balik lagi.
Mesya, ini bukan saat yang tepat untuk beremosi.
Yang bisa nyelamatin papa tuh cuma Zahira.
Kalau Papa meninggal bagaimana?
Kamu mau hidup miskin?
Loh, kok nggak ada orang di sini?
Apa mungkin Zahira dan keluarganya ada di dalam?
Mungkin aku akan ke dalam juga.
Aku juga pengen lihat keadaan Pak Prabu.
Ya Allah, Pak Prabu sampai kayak gini.
Parah banget keadaannya.
Tapi kok aku malah kasihan.
Dan kenapa aku nggak tega ngeliat Pak Prabu kayak gini?
Padahal dia kan udah jahat sama ayah.
Dia yang membunuh ayah.
Dan dia juga udah jahat sama aku.
Pak Prabu.
Ya Allah. Dokter!
Dokter, suster.
Dokter, tolong.
Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina.
Ghairil maghdubi alaihim.
Subhanallah, walhamdulillah.
Kamu lagi ngapain di sini, Dek?
Kamu keluarganya juga?
Kalau begitu kamu silakan tunggu di luar ya.
Pak Prabu tidak bisa dijenguk sembarang orang.
Terima kasih kamu tadi sudah memanggil kami lebih cepat.
Aku tahu dia adalah seorang pembunuh.
Tapi aku harap kondisi Pak Prabu baik-baik aja ya Allah.
Aku gak mau Om Wisnu dan Ibu kena masalah.
aku ingin mengambil alih dari diri saya
saya ingin mengambil alih dari diri saya
Aku

saya ingin mengambil alih dari diri saya

saya ingin mengambil alih dari diri saya
saya ingin mengambil alih dari diri saya
Aku.

Kontrakanku yang dulu ini masih belum habis masa sewanya. Saat
Aku tinggal bersama Utari, aku biarkan rumah ini kosong.
Sekarang aku jadi bisa pakai tempat ini untuk menyembunyikan Zahira.
Lebih baik sekarang aku kembali ke rumah sakit.
Untuk memantau keadaan.
untuk memantau keadaan
Jangan-jangan dia nengokin Prabu Wijaya.
Bagaimana? Ketemu nggak?
Gak ada, Kak.
Kita juga tidak menemukan Zahira.
Ke mana sih tuh anak?
Udahlah, Mah, Tan, kita nggak usah cari Zahira lagi.
Lagian dicari ke mana-mana juga gak ketemu kan?
Itu anak benar-benar keterlaluan, nggak tahu diri.
Udah dimanja, begini balasannya.
Bapak dalam kondisi kritis.
Dan dokter meminta agar kalian semua cepat ke sana.
Kamu ngapain di sini?
Gara-gara kamu suami saya semakin sekarat.
Maaf, bukan dia, Bu.
Justru anak ini yang sudah menjaga Pak Prabu.
Dan dia juga yang sudah membuat Pak Prabowo menjadi lebih tenang karena doanya.
Tapi kita tidak punya banyak waktu.
Kita harus segera menolong Pak Prabu dengan melakukan transfusi darah.
Karena keadaan Pak Prabu sudah semakin kritis.
Dan harapan satu-satunya adalah dari anak bungsu Pak Prabu.
Karena darah Mesya tidak cocok.
Tapi sampai sekarang saya tidak bisa menemukan anak saya.
Zahira nggak ada, Tante.
Bener kan dugaan ibu kamu di sini?
Ngapain sih kamu di sini?
Nengokin si pembunuh itu?
Suamiku itu lagi kritis di dalam sana.
Jangan kamu sebut lagi dia sebagai pembunuh.
Saya nggak peduli sama suami kamu yang kritis itu.